Waktu itu kan Tuban saya kan keluar dulu, Pak, dari sini. Habis itu kan tetangga saya tuh bilang kalau.
Nganu, dibawa turun aja gitu. Tapi kan saya takut, Pak, saya nggak mau. Akhirnya kan selama 2
Hari di sini saya ini sudah keluar Tuban. Tetangga saya telepon sama bidan, disuruh turun di sini. Tapi
Saya kendaraannya kan nggak punya, tetangga saya yang minjemin gitu, Pak. Dari sana kan saya dua.
Hari 2 malam kan belum keluar juga, belum melahirkan. Katanya kan risikonya tinggi.
2012 sampai 2013, angka kematian ibu di Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur mencapai 48 jiwa.
Sedangkan kematian bayi 404 jiwa.
Sementara itu, Kecamatan Sempu menjadi penyumbang terbesar angka kematian ibu dan bayi.
Pada kurun tersebut, 9 ibu harus kehilangan nyawa akibat masalah kehamilan dan melahirkan.
Adapun 28 bayi meninggal.
Mengingat poin kelima Millennium Development Goals atau tujuan pembangunan milenium.
Negara anggota Perserikatan Bangsa-Bangsa menurunkan angka kematian.
Indonesia harus menurunkan angka ini hingga 102 per 100 ribu kelahiran hidup pada 2050.
Berdasarkan survei demografi dan kesehatan Indonesia pada 2020.
Angka kematian ibu 359 per 100 ribu kelahiran hidup yang merupakan angka yang sangat tinggi.
Untuk itu, pemerintah Indonesia berupaya membuka akses pelayanan kesehatan bagi ibu hamil hingga pasca persalinan.
pada dua ribu empat belas dibentuklah wadah relawan untuk mendampingi ibu hamil
Kecamatan yang mencakup kawasan kaki Gunung Raung ini termasuk zona merah bagi ibu hamil dan bayi.
Pada 2014, dibentuklah wadah relawan untuk mendampingi ibu hamil.
Laskar Stop Angka Kematian Ibu dan Anak namanya.
Laskar yang disingkat Sakina ini terdiri atas 23 ibu dari setiap dusun yang bertugas memantau perkembangan kesehatan ibu hamil.
Mereka adalah relawan yang mendapat panduan operasionalisasi dari puskesmas.
Dan di tangan mereka, dua nyawa dalam satu badan bisa terselamatkan.
Awalnya saya berpikir juga seperti masyarakat pada umumnya ya.
Bahwa kematian ibu dan anak ini merupakan takdir seperti yang menjadi keyakinan masyarakat yang selama ini.
Tapi ternyata setelah kami berpikir, mencari cara, mencari terobosan, melibatkan lintas sektor masyarakat.
Ya bisa, ternyata dengan upaya-upaya kita itu bisa berhasil gitu ya.
Sampai menekan angka kematian ibu dan bayi di wilayah puskesmas.
Ya, kematian adalah takdir, sebagaimana diyakini para warga di sini.
Namun sesungguhnya, pernyataan bernada pasrah ini merupakan ekspresi ketidakmampuan mereka mengakses pelayanan kesehatan.
Dusun Kerajaan Desa Jambewangi, Kecamatan Sempu, terbilang berjarak jauh dari puskesmas.
Untunglah, jalan desa masih bisa dilalui kendaraan roda empat.

Namun, lebih ke utara, secara administratif, dusun ini mencakup pula kantong permukiman kecil di dekat pintu hutan Gunung Raung.
Untuk mencapainya tidak mudah.
Ada dua kantong permukiman yang kini dihuni hanya sedikit warga.
Mereka adalah warga pendatang yang kebanyakan belum terdata.
Permukiman pertama adalah Seling.
Dihuni hanya sekitar 8 keluarga.
Sebagian warganya kini mencari kehidupan yang lebih baik di Sulawesi.
Permukiman kedua adalah Telocor.
Kampung ini berisi 19 keluarga.
Kaum laki-laki di dua permukiman tersebut pada umumnya bekerja sebagai penyedap pohon pinus di lahan milik Perhutani.
Beginilah kondisi rumah dan sanitasi permukiman yang sebenarnya tidak layak.
Hanya rumah semi permanen yang dibangun karena masyarakat menyadari tanah ini bukan milik mereka.
Tidak bisa dimungkiri, proses regenerasi tentu dilakukan oleh warga di sini.
Namun karena tingkat ekonomi dan pendidikan yang rendah.
Menikah muda menjadi pilihan terutama bagi kaum perempuan.
Yang dilakukan Siti Aliyah misalnya.
Lia, begitu ia disapa, saat ini baru berusia 18 tahun.
Ia memiliki anak laki-laki berusia menjelang 4 tahun.
Artinya, Lia menikah saat masih berusia 14 tahun.
Dalam usia yang masih remaja itulah, ia memutuskan menikah karena faktor ekonomi.
Saya kan masih kecil, tapi saya kan bagaimana ya Pak?
Mau disuruh orang tua saya itu buat nikah, jadi saya ya terpaksa nikah sama pacar saya begitu.
Tapi kan itu usia saya kan masih belum naik buat nikah.
Jadi kan ayah saya kan bagaimana caranya kan supaya saya naik nikah gitu, Pak.
Jadi kan umur saya kan dinaikkan gitu.
Ibu hamil dalam usia berisiko dan letak geografis yang jauh dari puskesmas menjadi sasaran Laskar Sakina.
Warga Dusun Kerajaan, Desa Jambewangi, termasuk yang mendapat pendampingan dari seorang laskar.
Pada 2014, Siti Alia resmi menjadi ibu hamil berisiko tinggi pertama yang ditangani Laskar Sakina.
Berangkat dari keterbatasan tenaga dengan luasnya wilayah.
Dan jumlah penduduk yang harus kami layani.
Rata-rata satu tahun ini ada 500 ibu hamil yang harus kami layani.
Dan itu harus selamat dengan segala problematiknya.
Sehingga kami punya pemikiran harus melibatkan masyarakat.
Salah satunya Laskar Sakinah.
Saya ambilkan dari kader-kader atau tokoh masyarakat yang notabene semua itu perempuan.

Kalau nggak ada rumah singgah sama puskesmas.
Ya nggak tahu deh Pak bagaimana gitu.
Jadi kan membayar rumah sakit aja nggak punya, Pak.
Sejak inovasi pelayanan stop angka kematian ibu dan anak dicetuskan.
Laskar Sakina menjadi penghubung antara ibu hamil berisiko dan puskesmas.
Permukiman Seling dan Telocor di Dusun Kerajaan.
Desa Jambewangi yang terpencil membutuhkan tempat perantara bagi ibu hamil.
Di sinilah rumah singgah dibutuhkan.
Rumah singgah ini merupakan tempat sementara sebelum ibu hamil dibawa ke puskesmas.
Untuk menjalani proses persalinan.
Sekitar 2 hari ibu hamil menunggu.
Hingga tiba saatnya dijemput ambulans milik puskesmas.
Mulyati adalah pemilik rumah ini.
Ia adalah.
Satu-satunya Laskar Sakina yang merelakan rumahnya dijadikan persinggahan bagi ibu hamil.
Ibu dulu ceritanya gimana bisa sampai terlibat ke pendampingan ibu-ibu hamil?
Terutama yang berisiko tinggi gitu.
Saya terlibat itu kan bapaknya sebagai RT.
Di atas sana di pedalaman.
Terus saya kan bergerak.
Di sana kan jauh, jangkauannya dari desa kan jauh.
Saya akan bergerak ingin.
Membantu orang-orang yang di pedalaman itu loh.
Memang kondisinya seperti apa sih dulu, Bu, orang-orang di pedalaman sana itu?
Kadang kan ada orang sakit terus dibiarkan. Itu.
Saya terus hati saya ini bergerak.
Kasihan itu melihat orang-orang yang di dalam sana itu.
Ia dan suami punya tanggung jawab mengunjungi ibu hamil di permukiman Seling dan Telocor.
Sejak 2014, mereka berdua terbiasa menembus jalan berbatu atau jalan makadam.
Medan sejauh sekitar 3 km harus dilalui hampir 1 jam lamanya.
Kadang turun hujan sehingga mereka kesulitan menembus jalan yang membelah hutan pinus itu.
Sebagai laskar, Mulyati memiliki tanggung jawab moral.
Meskipun dibayar seadanya, tekad membantu sesama mengalahkan segalanya.
Nah, dulu itu ada banyak nggak orang-orang yang berisiko tinggi?
Artinya risiko tinggi itu apa sih yang mereka
Alami itu? Risiko tinggi itu ya ibu-ibu yang umurnya kurang dari 16 itu, di bawahnya 20 tahun itu kan risiko.
Terus di atas 35 itu juga resiko itu. 35.
Mulyati dan suami sengaja mengajak kami merasakan jalan medan berbatu.
Mereka juga menunjukkan rumah Siti Aliyah, pasien pertama Laskar Sakina di dusun ini.
Namun sayang, saat ini Mulyati belum bisa mengajak kami menjumpai ibu hamil di wilayahnya.
Beberapa minggu lalu, ibu hamil terakhir baru saja melahirkan.
Ada 20 poin yang menjadi ciri ibu hamil berisiko tinggi.
Namun beberapa yang sering dijumpai di wilayah ini adalah ibu hamil berusia di bawah 16 tahun dan di atas 35 tahun.
Serta jarak antara kehamilan di bawah 2 tahun.
Di permukiman di wilayah Mulyati inilah peristiwa kematian ibu hamil sering terjadi sebelum 2000.
Kondisi di sana memang awalnya itu ke mana mereka berobat?
Berobatnya ya minum-minum obat tradisional itu dia dari daun-daun kan juga ada.
Karena saking jauhnya dengan puskesmas.
Saking jauhnya.
Kemudian kalau hamil, mereka ke mana untuk memeriksa kandungan karena lokasi yang jauh dengan puskesmas?
Pakai dukun. Pakai dukun beranak ya? Iya, pakai dukun beranak dulunya.
Dukun beranak di beberapa daerah terpencil masih menjadi andalan ibu hamil untuk diminta menangani persalinan.
Padahal, karena bersifat tradisional dan tidak memiliki latar belakang akademis kesehatan, pelayanan jasa dukun beranak seharusnya dihindari.
Namun, di sinilah Mulyati berperan menjembatani dukun beranak dengan bidan supaya tidak terjadi kesalahpahaman.
Peran bidan dan Laskar Sakinah juga dirasakan Siti Aliyah yang membutuhkan pendampingan.
Dalam usia yang masih belia, pengetahuannya tentang masalah kehamilan sangatlah minim.
Bahkan menjelang persalinan, ia belum mengetahui keadaannya sangat berisiko.
Terus umur kandungan saya itu 8 bulan, katanya pinggang sempit, Pak. Pinggang sempit kan kurang umur katanya, Pak.
Habis itu saya itu nggak berani.
Gak berani kontrol lagi karena takut gitu, Pak.
Puskesmas Sempu juga melakukan inovasi lain, yaitu menggandeng para penjual sayur menjadi relawan pencari ibu hamil atau pemburu ibu hamil berisiko tinggi alias Bumil Resti.
Perempuan penjual sayur itu akan mencari hingga ke sudut dusun ibu hamil berisiko tinggi.
Mereka akan berkolaborasi dengan Laskar Sakina.
Dari interaksi yang setiap hari terjalin itulah sehingga akan mempermudah keterbukaan.
Contohnya, tanya-tanya, Mbak, siapa di sini yang hamil, siapa yang di sini yang lagi hamil tua, hamil muda, akan mengalir dengan sendirinya.
Dari situlah kalau pemburu yang notabene para penjual sayur itu.
Menemukan ibu hamil dengan resiko tinggi yang ilmunya sudah kita berikan lewat pelatihan-pelatihan, akan melaporkan.
Melalui smartphone yang sudah kita berikan.
Ada dari orang yang hamil itu, dia kalau diambil fotonya malu.
Mau cerita katanya malu.
Kita kan menjaga kesehatan.
Jadinya dia mau.
Tadinya dia mau diambil gambarnya nggak mau.
Mau ditanya itu malu kan.
Pemburu Bumil Resti merupakan inovasi lain Puskesmas Sempu.
Interaksi dengan pelanggan yang terjadi hampir setiap hari.
Memudahkan relawan ini mencari informasi keberadaan ibu hamil.
Yang sedang dilakukan Yamini umpamanya.
Sehari-hari, ia berjualan pada siang hari.
Ia membagi jadwal dengan rekan yang lain.
Dengan telepon seluler pintar.
Yamini melaporkan temuan ibu hamil untuk ditindaklanjuti oleh bidan di wilayahnya.
Kemudian, bidan akan berkoordinasi dengan Laskar Sakina untuk melakukan pendampingan.
Puskesmas Sempu jeli melihat potensi para relawan garda depan itu.
Interaksi perdagangan setiap hari dengan mereka.
Meningkat menjadi hubungan kerjasama yang lebih bermanfaat.
Berarti mereka dibekali HP gitu Pak ya?
Jadi semua ini kita bekali HP untuk pelaporan ini.
Dan di masing-masing tobosnya ini, tempat sayurnya ini.
Indikator, jadi indikator Bumil Risti.
Yang sudah tertulis di sini.
Jadi ini para pemburu ini, para pemburu itu sudah hafal ini.
Selain itu juga untuk edukasi kepada masyarakat.
Sehingga sambil belanja bisa baca tulisan-tulisan yang ada di tobosnya ini.
Kalau HP itu mereka modal sendiri atau dibekali oleh puskesmas?
Oleh puskesmas ya. Oh, nggih.
Dibelikan oleh puskesmas dan tiap bulan juga.
Pulsanya kita kirim, kita isi gitu.
Berkat inovasi pelayanan yang dilakukan sepanjang 2014 hingga kini.
Puskesmas Sempu berhasil menekan angka kematian ibu dan bayi hingga nol.
Prestasi inilah yang membuat Hadi Kusairi.
Sebagai kepala puskesmas menerima banyak penghargaan.
Pada 2014, Gubernur Jawa Timur Soekarwo memberi penghargaan terbaik pertama.
Sebagai puskesmas berprestasi tingkat provinsi.
Pada 2015, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara mengapresiasi program Sakina.
Sebagai salah satu di antara 99 inovasi pelayanan publik terbaik.
Pada 2017, Laskar Sakina mendapat kesempatan menjadi nomine.
Peraih penghargaan pelayanan publik.
Versi Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Atas prestasi itu, Puskesmas Sempu kini dapat melayani masyarakat kecamatan.
Dengan fasilitas yang semakin lengkap, termasuk untuk rawat inap.
Akreditasi utama juga disematkan oleh Komisi Akreditasi.
Kami punya inovasi terbaru yang sudah berjalan 1 tahun ini.
Namanya Generasi Anak Top.
Gerakan memberi air susu ibu, anak tumbuh optimal.
Di sana kami mengoptimalkan kinerja daripada konselor ASI.
Sistem jemput bola, demikian pola yang dijalankan Puskesmas Sempu.
Termasuk melakukan pelayanan di beberapa dusun.
Tenaga kesehatan akan datang mendampingi penyuluhan dan pengobatan.
Di pos pelayanan terpadu seperti di Taman Posyandu Jambesari.
Dusun Krajan, Desa Jambewangi ini.
Pengen anak kita menjadi anak yang berkualitas ya, itulah.
Warga desa terlihat antusias mendengarkan informasi.
Tentang masalah kesehatan ibu dan bayi.
Tidak sampai di sini.
Dibantu dokter magang, tenaga kesehatan puskesmas rutin mendatangi.
Kecamatan terpencil Trocor dan Seling di kawasan hutan pinus Perhutani.
Kali ini kami mengikuti aktivitas mereka dengan naik truk yang biasa mengangkut getah pinus.
Inilah kendaraan andalan yang dapat mengangkut banyak penumpang.
Meskipun terlihat tidak layak, kenyataan ini biasa dialami para petugas kesehatan.
4 bulan sekali, mereka mendatangi kawasan sejuk di ketinggian sekitar 500 meter.
Di atas permukaan laut.
Kehadiran tenaga kesehatan seperti bidan pun ikut menyisihkan peran dukun beranak yang sebelumnya ada.
Masyarakat di sini semakin menyadari pentingnya mendapat pengawasan.
Dan mempercayakan kesehatan kehamilan mereka kepada bidan.
Ada yang lebih berkompeten untuk menangani masalah medis ibu-ibu hamil.
Yang membuat mereka berbalik arah, artinya untuk mendukung program puskesmas.
Dalam memberantas kematian ibu dan anak itu kira-kira apa?
Sekarang dia tetap jadi mitra kita.
Oh gitu, jadi mitra.
Jadi kalau sesudah melahirkan, dia kembali lagi yang memandikan.
Tadi dimintai tolong untuk memandikan bayinya.
Kurang dari 1 jam perjalanan, kami tiba di permukiman Telocor.
Para dokter muda ini membantu pegawai puskesmas memeriksa warga.
Hasil pemeriksaan menunjukkan mayoritas warga mengalami hipertensi atau tekanan darah tinggi.
Warga di permukiman Tlocor beruntung karena secara administratif data kependudukannya sudah tercatat rapi.
Maka penduduk yang mengalami masalah kesehatan akan mendapat akses pengobatan dengan mudah.

pertama perhubungan yang berlaku di permukiman telocor
Lain halnya perkampungan Seling.
Belum semua warga permukiman ini memiliki identitas baru sesuai dengan tempat tinggal mereka.
Namun, dua kampung tersebut.
Kini memiliki harapan hidup lebih baik.
Angka kematian ibu dan bayi bisa ditekan hingga nol.
Inilah wujud keberhasilan Hadi Kusairi sebagai kepala Puskesmas Sempu.
Dalam melakukan inovasi, ia menggandeng relawan Laskar Sakina dan pemburu Bumil Resti sebagai ujung tombak programnya.
Pria yang memimpin Puskesmas Sempu sejak 2011 itu.
Sukses menurunkan angka kematian ibu dan anak.
Dalam waktu singkat.
Keberhasilannya bisa menjadi contoh bagi puskesmas lain di Indonesia.
Dalam menurunkan angka kematian ibu dan anak.
Yang pertama, komitmen dari seorang pemimpin.
Jadi tanpa komitmen tidak mungkin program apa pun.
Walaupun yang sifatnya normatif.
Kalau komitmen seorang pemimpin tidak oke, tidak mungkin bisa jalan.
Inovasi ini kan memang membutuhkan terobosan-terobosan yang keluar dari otaknya seorang pemimpin.
Dengan bekerja sama dengan karyawannya, dengan lintas sektor.
Nah itu kalau tidak tanpa dibarengi dengan komitmen tinggi, tidak mungkin bisa berhasil.
Laskar Sakina dan Pemburu Bumil Resti adalah dua program inovasi yang melibatkan masyarakat.
Untuk menekan angka kematian ibu dan bayi.
Inilah terobosan sederhana yang terbukti berhasil menyelamatkan nyawa.